Untuk membuktikan instansinya tak anti kritik, kepolisian menggelar kompetisi mural.
Sebanyak 80 pekerja seni mural berkompetisi di lapangan Bhayangkara Mabes Polri Jakarta pada Sabtu pagi.
Gelaran kompetisi mural ini sudah dimulai sejak 27 September lalu dan dilaksanakan di seluruh polda di Indonesia.
Total ada 803 peserta dengan 892 karya, 80 karya terbaik kemudian dibawa ke Jakarta untuk kompetisi lanjutan.
Mural yang disajikan bukan hanya yang berisikan pesan positif saja. Di Jakarta ada 10 mural yang berisikan kritikan pedas kepada pihak kepolisian.
Polisi sendiri membebaskan para peserta untuk melukis kritik ataupun dan dijamin tidak akan diproses hukum. Nggak usah di itu deh, dek muda juga sudah itu cukup itu. Polri secara resmi menggelar Festival Lomba

Dan memang awalnya hanya ada sedikit saja yang mendaftar acara festival mural ini karena para pekerja seni ini awalnya merasa khawatir begitu karena mereka mengkhawatirkan bahwa ini adalah merupakan cara kepolisian untuk mendata mereka. Kepala Jawatan Kepolisian Indonesia Pusat, tanggal 30 Oktober 1951, nomor 65 garis miring angka Romawi 4, 1951. Jadi jika nantinya ada mural-mural yang meresahkan atau mengkritik pemerintah atau kepolisian, maka pihak kepolisian dengan mudah bisa menahan mereka, menangkap mereka, atau memeriksa mereka, Pada tahun 2001, Dispenpol berganti nama menjadi Puspenpol atau Pusat Penerangan Polri. Kemudian pada tahun 2002 berganti menjadi Badan Humas Polri. atau menanyai mereka begitu. Pada tahun 2005, Badan Humas Polri pun berganti nama. Tapi kemudian dari pihak kepolisian sendiri, Kapolri